Anda kembali bersama CNN Indonesia News Report.
Aparat Satuan Narkoba Polrestabes Makassar pada Rabu dini hari berhasil menangkap
Tiga bandar narkotika jaringan Malaysia yang kerap beroperasi di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Selain menyita puluhan gram narkoba jenis sabu-sabu dan pil ekstasi,
Polisi terpaksa menembak kaki para pelaku lantaran berusaha melawan aparat saat hendak ditangkap.
Para pelaku berinisial JA, UC, dan AR ini diketahui kerap melakukan transaksi narkoba.
Bukan hanya di Kota Makassar, namun juga di sejumlah wilayah di Sulawesi Selatan.
Seperti di kota Parepare, Goa, dan Takalar selama 5 tahun terakhir.
Selain itu, polisi menyita puluhan gram sabu-sabu asal Malaysia yang telah dipaketkan.
9 butir pil ekstasi, dan timbangan elektrik sabu-sabu.
Menurut Kasat Narkoba Polrestabes Makassar, Kompol Diari, ketiganya diringkus.
Di rumah masing-masing.
Namun para pelaku terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas di bagian kaki.
Karena berusaha melawan petugas dan melarikan diri saat hendak ditangkap.
Kami melaksanakan penangkapan terhadap tiga pelaku ataupun pengedar narkotika jenis sabu-sabu dan satu orang.
Di mana satunya pengembangan dari jaringan Gowa dan Parepare.
Dengan sangat terpaksa kami lakukan tindakan tegas.
Terukur dengan upaya melumpuhkan.
Selanjutnya kami bawa ke rumah sakit untuk dilakukan perawatan dan pengobatan.
Ada berapa orang?
Diamankan.
Untuk malam ini kami ada 3 orang.